Ya, sementara itu setelah Partai Gerindra resmi mengumumkan akan mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden, tanggapan pun mulai berdatangan.
Nah, bahkan PDI Perjuangan sebagai partai pengusung Joko Widodo sudah memikirkan strategi untuk menghadapi Prabowo.
Prabowo secara resmi menerima mandat untuk maju sebagai calon presiden 2019.
Pencalonan tersebut diapresiasi oleh Partai Golkar.
Dengan pencalonan Prabowo itu, Golkar siap menyusun strategi pemenangan Joko Widodo.
Golkar pun memastikan telah melakukan pemetaan dan menyusun strategi.
Saja dengan deklarasi Pak Prabowo, peta politik kita dalam 2 tahun ke depan menuju Pilpres sudah semakin jelas dan tidak ada lagi kekisruan politik ya. Karena calon-calon sudah jelas dan kami sebagai partai pendukung Pak Jokowi juga sudah bisa melakukan pemetaan dalam rangka menyusun strategi bagaimana memenangkan Pak Jokowi untuk dua periode yang kedua yang akan datang.
Sementara itu, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan juga menyatakan siap menghadapi Prabowo Subianto pada pemilihan presiden tahun 2019.
Partai berlambang banteng moncong putih itu.
Akan menggunakan strategi yang sama pada Pilpres 2014 untuk memenangkan Joko Widodo dalam Pilpres 2019 mendatang.
Strategi yang akan digunakan adalah strategi kerakyatan. Tentu saja kami sikapi dengan baik karena pemilu presiden itu juga menampilkan sebuah kontestasi untuk bangsa dan negara. Nah, justru dengan tampilnya Pak Prabowo kami berharap mengingat.
Pak Jokowi juga telah terpilih menjadi presiden, beliau kan juga membangun dialog dengan Pak Prabowo.
Dengan demikian, kontestasi Pilpres akan lebih menampilkan gagasan-gagasan terbaik bagi bangsa dan negara.
Dan itulah yang kami harapkan.
Di sisi lain, komunikasi politik terus dilakukan oleh PDIP bersama partai yang telah menyatakan dukungan kepada Joko Widodo maupun partai yang belum menentukan pilihan.
Sementara untuk nama calon wakil presiden, PDIP menyerahkan sepenuhnya.